Ya Allah, Engkaulah yang maha besar dan maha pelindung.
Aku mohon tunjukkanlah kebenaran kepada kami semua.
Bantulah Aida untuk melewati segala kesulitan ini, ya Allah.
Tolong berikan petunjukmu untuk membuktikan bahwa Aida tidak bersalah.
Ya Allah, kabulkanlah permohonanku.
Aida, aku akan menemani kamu di sini.
Walau kita terpisah oleh tembok ini, tapi aku akan selalu ada di dekat kamu.
Saya bebas hari ini, Pak.
Alhamdulillah ya Allah.
Mulai hari ini, kamu dipindahkan ke sel ini, Aida.
Kamu ngapain di sini?
Aida bisa.
Udah nyelakain Oma.
Dan sekarang Oma ada di rumah sakit.
Keadaannya koma, Tante.
Kenapa kamu bisa begini sih, sayang?
Padahal kan hari ini tante ini bebas berkat kamu.
Kenapa sekarang malah kamu menggantikan tempat Tante di dalam sini, nak?
Pak, saya akan menemani gadis ini di dalam sini, Pak.
Saya nggak jadi keluar.
Tante udah bebas.
Tante udah bebas.
Dan Indira butuh tante.
Indira masih di rumah sakit sekarang.
Indira butuh tante untuk dampingin dia. Aida. Sayang.
Mengeluarkan kamu dari
Iya. Silakan masuk, Aida. Yang sabar ya, Nak.
Kok udah bebas dari penjara?
Mama sudah bebas.
Kamu gimana keadaannya, Nak?
Udah lebih membaik?
Aku lega banget.
Mama udah keluar dari penjara.
Aku terpaksa ngelaporin mama ke polisi.
Dan sejak itu.
Aku ngerasa bersalah banget.
Sampai aku nggak bisa tidur, Ma.
Mama kan harus bertanggung jawab.
Dengan kesalahan yang sudah Mama lakukan.
Mana mungkin seorang mama tidak bisa memaafkan anaknya.
Tadi mama itu sempat ketemu dengan Aida di penjara.

Dibawa ke kantor.
Aida di tabung pemadam kebakaran itu.
Kamu bisa bicara seperti itu?
Karena pelakunya itu udah tertangkap, Ma.
Aku yakin pada akhirnya pasti kejahatan itu akan terungkap.
Meskipun aku nyesel sih, kenapa Aida yang harus jadi pelakunya?
Ini Pak Farid, pengacara yang aku siapkan.
Untuk bisa membela kamu dalam kasus ini.
Sekarang coba kamu ingat baik-baik bagaimana kejadian itu sebenarnya.
Ya ampun, gak ada orangnya lagi.
Kok bisa ada?
kok bisa ada siapa
Waktu itu kan saya lagi buru-buru ya, Pak.
Sebelum saya naik taksi.
Saya sempat nabrak orang yang saya nggak tahu dia siapa.
Tapi kalau nggak salah,
Saya sempat narik bajunya dan saya sempat dengar kalau ada suara kancing jatuh, Pak.
Kalau nggak salah kancingnya dia jatuh waktu itu.
Seseorang yang misterius.
Lari dengan terburu-buru.
Ini semua mungkin.
Ada keterkaitan dengan kasus yang menimpa Bularas.
Saya akan melaporkan polisi tentang hal ini.
Supaya mereka mencari tahu orang dan kancing tersebut.
Nanti ini semua bisa dijadikan barang bukti di penyidikan.
Mudah-mudahan bisa.
Ya.
untuk mengurus kasus ini bersama pak ridwan